Kholil Qoumas tiba di GPIB Immanuel atau yang lebih akrab disebut Gereja Blenduk di kawasan Kota Lama, Semarang, Jawa Tengah pada Kamis pukul 8 malam. Sesuai dengan protokol kesehatan, ia masuk seorang diri ke area gereja yang sedang menggelar ibadah malam Natal. Sesuai dengan protokol kesehatan, ia masuk seorang diri ke area gereja yang sedang menggelar ibadah malam Natal. Ia datang
Untuk memastikan ibadah Natal umat Kristiani di tanah air berjalan aman, sekaligus menunjukkan Menteri Agama adalah milik semua agama di Indonesia.
Saya ingin menyampaikan kepada saudara-saudara kita yang sedang merayakan Natal malam ini.
Kita sampaikan bahwa saya memperkenalkan diri, saya ini sebagai Menteri Agama yang baru ditunjuk oleh Presiden Jokowi.
Dipercaya oleh Presiden Jokowi untuk membantu beliau baru berumur 2 hari ini.
Tapi saya yakinkan kepada saudara-saudara yang
Malam ini merayakan Natal bersama. Saya kira bahasa ini Menteri Agama untuk semua agama, bukan hanya untuk satu agama saja.
Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi yang menyambut kedatangan Menteri Agama menyatakan
Ia merasa bangga karena Kota Semarang dianggap sebagai kota yang toleran.
Dengan umat Kristiani yang menjadi minoritas tetap dapat beribadah dengan baik dan aman.
Oh iya, pasti, pasti. Jadi programnya Pak Menteri Agama ini.
Kebetulan lewat Semarang dan Semarang disinggahi, jadi kami ucapkan terima kasih.
Mudah-mudahan jadi berkah buat Kota Semarang.
Yaqut yang juga Ketua Umum Pemuda Ansor dipilih Jokowi sebagai Menteri Agama menggantikan Fahrurrazi.
Dalam perombakan kabinet Selasa 22 Desember lalu.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.